Sejumlah elektronik KTP ditemukan bertebaran di areal persawahan di kawasan Pondokopi, Duren Sawit, Jakarta Timur, Sabtu siang.
Belum diketahui pasti adanya penemuan iktp dengan jumlah banyak di area ini.
Ketahuan dari mana?
Pas waktunya.
Saya pegang aja.
Warga RT.
di sini numpuknya di sini
Kelurahan Pondokopi, Durensawi, Jakarta Timur digegerkan dengan penemuan sejumlah keping elektronik KTP di areal persawahan pada Sabtu siang.
saya dapat telpon dari salah
Iktp ini ditemukan bertebaran di areal persawahan yang tak jauh dari perkampungan warga.
Bahkan warga sekitar juga menemukan satu karung lagi yang berisi keping iktp di sekitar lokasi persawahan.
Dari hasil pemeriksaan awal yang dilakukan warga, kebanyakan pemilik IKTP tersebut berdomisili di wilayah Kecamatan Duren Sawit.

Setempat mengatakan awalnya ribuan iktp tersebut ditemukan oleh sejumlah anak-anak yang tengah bermain di areal persawahan.

Nah, di karung itulah setelah saya hitung, wah saya nggak mungkin akan menghitung jumlahnya hampir ribuan.
Jadi cukup dengan itu.
Nah, dari sana saya mengambil sikap, memberitahu kepada teman-teman di kelurahan maupun dengan birokrasi bahwa telah ditemukan KTP.
Yang kebetulan ini didominasi oleh warga Pondok Kelapa.